Jadi kayak gini? Sekarang aku malah jadi gak
Apa-apa coba? Aku akuin aku salah. Tapi semua itu terjadi di luar kesadaran aku, Miss.
Jangan pernah sentuh aku.
Aku aja baru tahu kalau aku itu ayah kandungnya Abi.
Ternyata kecurigaan aku selama ini.
Tentang kedekatan kamu sama Abi.
Kamu benar-benar udah bohongin aku.
Dan sekarang segampang itu kamu bicara, Mas.
Padahal kamu udah berkhianat sama Reva.
Aku gak mau dengar apa-apa lagi dari mulut kamu.
Dan aku gak mau melihat muka kamu ada di sini.
Anak murahan kayak kamu.
Apa lagi, Mas?
Gak mau denger apa-apa. Cukup jadi.
Aku tahu kesalahan aku besar ke kamu.
Karena segampang itu untuk kamu bisa maafin aku.
Tapi yang apa aku lakuin sama Reva?
Itu hanya terjadi sekali aja.
Dan itu di malam reunian aja, Nisa.
Aku yang gak terus-terusan selingkuh sama Reva.
Jadi tolong dengarkan penjelasan aku, please, Nisa.
Apa pun yang keluar dari mulut kamu, Mas.
Aku menganggap semua itu kebohongan.
Tetap pengkhianatan, Mas.
Mau itu cuma satu malam.
Mau itu bertahun-tahun.
Kamu benar-benar pengkhianat.
Pengkhianat licik kamu.
Minta aku untuk cerai sama kamu.
Aku akan bisa hidup tanpa kalian.
Jangan bikin aku pisah dari kamu dan Cherry.
Kalau masih ada cinta di hati kamu, walaupun itu cuma sedikit.
Jangan bikin aku harus berpisah dari kamu.
Aku gak akan minta pisah dari kamu, Mas.
Kamu harus usir anak itu dari rumah ini.
Bagaimanapun juga dia hasil pengkhianatan kamu, Mas.
Dan dia bukan darah daging aku.
Dan bukan keturunan Haryo Kusumo.
Jadi dia nggak pantas ada di rumah ini. Jadi kamu usir anak itu, Mas.
Abi nggak bersalah.
Tapi cuma anak kecil yang gak berdosa.
Terserah kamu mau ngomong apa.
Tapi kalau kamu masih mau tinggal sama aku dan Cherry.
Kamu harus usir anak itu.
Aku udah muak ngeliat muka dia, Mas.
Anak itu hasil pengkhianatan kamu sama Reva.
Aku bicara dulu sama Michelle. Dewi, Dewi, Dewi.
Percuma kamu mau bicara sama dia dengan keadaan dan kondisi dia seperti itu.
Kenyataan ini udah mengguncangkan semua orang di sini.
Dia baru aja tahu.
Kalau Abi itu adalah.
Kasih dia waktu sedikit ya.
Apalagi saat ini aku baru aja tahu kalau dia itu ternyata anak kandung aku.
Aku yang seharusnya ngelindungin dia.
Malah harus mengusirnya.